Kementerian Perhubungan mencopot Asri Damuna dari jabatannya sebagai
Kepala Kantor Unit Penyelenggara Bandar Udara Sangihe.
Nibandera di Kabupaten Kolaka, Sulawesi Tenggara.
Asri Damuna jadi perhatian publik karena diduga mengajak YouTuber asal Korea Selatan ke hotel.
Juru bicara Kemenhub Adita Irawati menyebut pencopotan ini.
Dilakukan guna memudahkan penyidikan lebih lanjut.
Menurut Adita, jika video viral itu benar, maka Asri akan diberikan sanksi tegas.
Untuk itu, pemeriksaan terhadap yang bersangkutan sedang dilakukan.
Sebelumnya, sebuah video beredar di masyarakat seorang YouTuber asal Korea Selatan.
Yang sedang berlibur di Manado, Sulawesi Utara.
Didatangi oleh seseorang yang ternyata pejabat Kemenhub.